Bisa nemuin Tasya, Fit. Saya nggak peduli. Kalaupun saya harus kehilangan hotel ini, Fit.
Yang penting Tasya baik-baik aja. Tasya pulang dengan selamat. Kasihan Pak Tristan. Dia benar-benar kehilangan Tasya. Pak, Bapak ingat di mana Bapak pertama kali ketemu Tasya? Di sini, Pak. Di Hotel Venus.
Kalau sampai Hotel Venus bangkrut, nggak ada lagi tempat bersejarah di mana ada.
Hanya kenangan Bapak sama Tasya, Pak. Tempat di mana
Bapak menemukan cinta sejati, Pak. Tasya, Pak. Bapak ingat semuanya, kan? Kamu benar, Fit. Kamu benar. Terima kasih ya, Fit. Kamu udah ngingetin saya, Fit. Saya janji, Fit. Saya
Bikin hotel ini jauh lebih sukses dari sebelumnya, Fit. Tapi ini semua saya lakukan.
Demi Tasya. Gak bisa. Ini gila, ini gila. Ini gak sesuai sama janjinya ibu sama saya dong. Kamu yang udah gila.
Fer. Ini sesuai banget sama rencana kita. Sesuai dari mana, Bu? Hah? Dulu Ibu janji sama saya, setelah
saya sudah dengar semua omongan kamu bu maya
Bongkar juga semuanya. Dan ibu akan lebih menderita lagi daripada saya. Ibu akan lebih hancur, saya yakin. Aku nggak peduli.
Saya urus pengkhianat ini.
kamu bakal jatuhin saya fer
Ada pegawai, Pak, yang bikin saya marah-marah. Terus.
Pengkhianat kamu, Fer. Kamu pengkhianat. Saya udah dengar.
Jatuhin saya, Fer. Dan saya yakin banget kalau kamu tahu sekarang di mana Tasya? Di mana? Di mana Tasya, Fer? Tasya sudah mati, Pak.
Tasya sudah mati.
Saya ngelihat sendiri, Pak.
Kalau Tasya itu ketabrak sama truk, Pak.
Saya jujur, Pak.
Tristan? Tasya.